Sudah hampir 1,5 tahun Indonesia berada dalam situasi pandemi.
Kondisi ini membuat orang lebih banyak menjalani kegiatan di rumah saja.
Hal tersebut tentu membutuhkan adaptasi yang tidak mudah, terlebih bagi anak-anak.
Bagi orang tua, mereka harus bisa mencari kegiatan kreatif, positif.
Serta menyenangkan anak agar mereka tak jenuh di rumah.
Seperti yang dilakukan oleh Donna Agnesia.
Artis yang juga merupakan penyintas COVID-19 ini mengaku pandemi memiliki tantangan tersendiri bagi dirinya.
Ia harus bekerja, tetapi di saat bersamaan juga harus menemani bermain serta mendampingi ketiga anaknya belajar.
Untuk mengakalinya, setiap hari Dona mengajak anak-anak dan suami berdiskusi.
untuk menentukan kegiatan mereka
Kegiatan seru di rumah yang variatif dan sesuai minat anak.
Mulai dari membeli ragam mainan edukatif.
Membuat prakarya, hingga beraktivitas fisik dengan berolahraga bersama.
Supaya mereka juga nggak merasa bosan.
Misalnya dimulai dari mereka boleh memilih tempat belajar mereka sendiri ketika mereka mengikuti sekolah.
Pembelajaran jarak jauh.
Mereka cari tempat yang paling menurut kamu nyaman.
Yang penting bisa konsentrasi menerima pelajaran dengan baik.
Ternyata banyak hikmahnya.
Ketika aku yang mungkin pada saat itu harus merasakan kenalan sama virus COVID-19.
Tapi mereka juga jadi lebih sadar gitu bahwa orang yang menjaga saja bisa kena.
Apalagi kalau nggak menjaga.
Misalnya pakai air panas gitu ya, menguap-uap itu akan mengurangi.
Hal serupa juga dilakukan Indra Bekti.
Presenter yang juga pernah terkonfirmasi positif COVID-19 pada Januari 2021 ini menyebut, Mengurangi daripada
Meski kerap kewalahan ketika mendampingi sekolah daring.
Pandemi juga membuat dirinya memiliki lebih banyak waktu bersama kedua putrinya di rumah. Best daughter ever. And you
Selain mengajak bermain untuk melatih kreativitas dan kepedulian anak.
Indra juga sering menonton film dengan tema-tema yang menyenangkan untuk relaksasi bersama anak-anaknya.
Jadi kita banyak banyak waktu sama mereka.
Mereka bisa curhat, mereka bisa ngobrol, mereka minta ngomong apa aja gitu bisa gitu.
Dan apa namanya, itu sih positifnya sih.
Dan untuk mereka nggak bosen sih itu karena dengan kehadiran kita, kita diajak main gitu.
Main-main apa kayak apa pun itu, ntar kita main games bareng gitu.

Pakai apa, ada.
pakai apa ada game board gitu
Jadi mereka tetap dengan anak-anaknya mereka, waktu mereka tetap kita hadirkan dunia anak.
Psikolog anak dan remaja dari Riang Kemintang, Dita Rahman menyebut,
Kegiatan sederhana anak bersama orang tua di rumah bisa mendukung tumbuh kembang minat.
Tua memiliki bonding atau keterikatan yang baik.
Hal itu dapat membentuk kepribadian anak yang mampu beradaptasi dan berkomitmen.
Kalau kita tidak punya tenaganya atau tidak punya idenya.
Tidak punya juga waktu gitu ya, untuk bisa mendampingi anak dalam proses beraktivitas itu.
Kita sebenarnya bisa aja sih meminta bantuan vendor gitu ya.
Di luar sana tuh ada kelas-kelas main online.
Kita sebagai orang tua memang bondingnya harus dijaga terus.
Dijaga terus, apalagi pada saat pandemi ini sebenarnya kita punya banyak kesempatan untuk ngedampingin anak.
Peran orang tua untuk mendampingi anak sangat dibutuhkan.
Terlebih di situasi pandemi dan serba digital seperti saat ini.
Anak merupakan aset dan investasi yang perlu diasah.
Diasuh dan diasih agar menjadi pribadi yang bukan hanya berprestasi dan kreatif.
Namun juga peduli dan bertanggung jawab.
Clarissa Aradia, Andriawan Saputra, Jakarta.